Ya Allah, lagi-lagi perasaan aneh ini muncul. Perasaan yang selalu datang.
Tiap kali aku sama Pak Prabu, rasanya tuh kayak ayah sendiri. Kenapa perasaan ini selalu ada? Kenapa perasaan itu nggak pernah
Bapak bisa dengar suara saya, Pak? Pak, Pak bangun.
Kenapa sepi banget di sini?
Apa sebaiknya aku cari air dulu kali ya?
Mungkin kalau udah aku kasih air.
Bapak ini bisa segera sadar.
Bapak tunggu di sini sebentar ya, Pak.
Saya mau beliin minum buat Bapak.
Sebentar ya.
Itu kan.
Makasih.
Pak Prabu. Amira.
Supaya dia bisa bantu aku bawa papanya Rizky.
Papa lagi di mana?
Nanti kalau saya bilang saya sedang bersama Amira,
Zahira bisa salah paham lagi.
Kamu tumben telepon Papa siang-siang begini.
Oh ya, Pa.
Kita kan udah lama banget ngejalan berdua.
Gimana nanti kalau papa udah selesai dari kantor?
Kita makan berdua.
Saya masih ingin menghabiskan waktu bersama Amira.
Rasanya kok ini nggak adil ya buat Zahira.
Yang anakku itu kan sebenarnya Zahira.
Apalagi kalau Zahira sampai tahu.
Saya lebih memilih bersama Amira daripada dirinya.
Zahira pasti akan sedih sekali.
Iya, boleh saja.
Lagian, apa sih yang nggak bisa buat anak kesayangan Papa?
Sekarang juga Papa meluncur ke kampus untuk jemput kamu.
Lalu kita jalan berdua ke mana saja kamu suka, ya.
Zaira tunggu di kampus ya, Pa.
Kamu tadi sepertinya mau ngomong sesuatu.
Rasanya nggak enak kalau aku minta tolong Pak Prabu.
Kan mau pergi sama Zahira.
Aku nggak mau nanti Zahira jadi salah paham lagi.
Kalau aku nahan Pak Prabu di sini.
Biar nanti aku coba cari pertolongan lain aja buat bawa bapaknya Rizky.
Gak apa-apa kok, Pak.
Bapak mau pergi sekarang?
Dia bilang dia kangen sama papanya, sudah lama tidak jalan berdua.
Anak perempuan kan selalu manja sama ayahnya.
Aku tahu, Pak.
Dulu aku juga kayak gitu sama ayah.
Andai aja ayah masih ada.
Prabu. Rasanya tuh kayak ayah sendiri.
Kenapa perasaan ini selalu ada?
Kenapa perasaan itu gak pernah mau hilang?
Harusnya kan aku benci sama dia.
Gara-gara dia aku harus kehilangan ayah.
Tapi kenapa aku nggak bisa benci sama Pak Prabu?
Kenapa hati aku malah melemah?
Ternyata benar, dia masih ada di sekitar sini.
Mungkin dia masih penasaran untuk menemukan aku.
Kamu betul-betul nggak ada yang ingin disampaikan?
Atau ada yang kamu perlukan dari saya?
Enggak, Pak.
Udah Bapak pergi aja sekarang.
Takutnya Zaira terlalu lama.
Itu kan Amira.
Lepaskan tangan kamu dari Amira.
Lagi-lagi Amira bersama Prabu.
Dan bukan hanya itu.
Mereka juga kelihatannya sangat dekat sekali.
Kalau semua yang dikatakan
Amira adalah anak yang diangkat aku dan Utari.
Harusnya dia tahu juga kalau aku dibunuh oleh Prabu Wijaya.
Tapi kenapa hubungan mereka bisa erat begitu?
Ya ampun, papanya Rizky.
Bapak ada
Sadar.
Ini saya beliin Bapak air mineral.
Tapi Bapak ngapain langsung diri?
Bapak mukanya masih pucat banget loh, Pak.
Biar saya bantu Bapak duduk aja ya.
Saya udah kuat.
Yaudah kalau gitu saya.
Anterin Bapak ke rumah Bule.
Ini.
Saya nggak boleh sampai ketemu Leni lagi.
Saya nggak mau disekap.
Dan disuntikan obat itu lagi.
Bapak tunggu di sini biar saya cari taksi.
Jangan, jangan, jangan, jangan.
Saya nggak mau kembali lagi ke rumah Ibu Leni.
Tapi kenapa, Pak?
Pak, walaupun Bapak sama Bu Leni udah berpisah.
Tapi kalau keadaan kayak gini Bapak ya mau nggak mau harus tinggal di sana, Pak.
kok bapak kayak ketakutan gitu
Saya sebenarnya bukan.
Saya sebenarnya bukan.
Sebenarnya bukan apa-apa.
Bapak mau bilang kalau sebenarnya bapak itu bukan papanya Rizky.
Jawab yang jujur sama saya, Pak.
Bapak sebenarnya bukan papanya Rizky.
Karena kalau Bapak memang bukan papanya Rizky.
Berarti papa itu ayah saya.
Bilang iya kalau ternyata bapak ini ayah saya.
Amira cari ayah ke mana-mana ya.
Amira kangen banget sama ayah.
Oke, mungkin sekarang Ayah belum ingat apa-apa.
Tapi Amira janji Amira akan ingetin semua kejadian waktu itu.
Amira akan kembaliin semua ingatan ayah.
Nanti kita bisa kayak dulu lagi ya.
Amira, ibu, ayah.
Amira ini anak ayah.
Ayo tolong jawab, Pak.
Jawab yang jujur, Pak.
Aku memang gak ingat apa-apa.
Tapi aku memang bukan bapaknya Rizky.
Kemungkinan besar aku adalah orang yang disebut ayah oleh Amirah.
Aku harus kasih tahu dia mengenai hal itu.
Dia juga berusaha membunuh kamu.
Masih ingat kecelakaan itu?
Yang kamu sudah dianggap meninggal?
Rasain kamu, karena kamu sudah berani macam-macam sama Prabu Wijaya.
Biar kamu merasakan mati dua kali.
Kalau aku bilang aku bukan papanya Rizky.
Melainkan ayahnya Amira.
Berarti kemungkinan besar memang Prabu adalah musuh besarku di masa lalu.
Seperti yang diceritakan Wisnu waktu itu.
Padahal tadi aku lihat Amira dekat sekali dengan Prabu.

apa yang kamu lakukan
jika kamu mencari tahu

Prabu pasti akan kembali berusaha mencelakai aku lagi.
Sampai aku betul-betul mati.
Dan aku tidak akan pernah bisa berkumpul lagi dengan keluargaku yang sebenarnya.
Rasanya kurang bijaksana kalau sekarang aku mengatakan yang sebenarnya pada Amira.
Aku harus bisa menjaga keselamatanku dulu.
Dan mengingat semua masa laluku dengan pasti.
Baru aku bisa mengaku siapa diriku yang sebenarnya.
Sebetulnya aku nggak tega harus mengecewakan Amira.
Tapi ini adalah yang terbaik.
Saya benar-benar papanya Rizky.
Aku